Kepolisian Reserse Kriminal Umum Polda Jawa Barat menggerebek sebuah villa di kawasan Selarong Megamendung, Bogor, Jawa Barat.
Villa ini digunakan sebagai bisnis perdagangan anak untuk prostitusi.
Tiga mucikari dan 11 anak perempuan turut diamankan.
Mereka dijual ke para tamu di Villa Puncak dengan tarif 1 juta rupiah.
Belasan anak perempuan ini diamankan petugas Reserse Kriminal Umum Kepolisian Jawa Barat.
Saat melakukan kegiatan asusila dengan sejumlah konsumen pria di sebuah villa di Jalan Selarong,
Kecamatan Megamendung, Kabupaten Bogor, Jawa Barat, Selasa malam.
Mereka ditangkap bersama tiga mucikari serta tamu hotel yang tengah pesta minuman keras di ruang kamar.
Diduga prostitusi anak ini untuk tamu villa di kawasan Puncak dengan tarif 1 hingga 2 juta rupiah per malam.
Sementara dalam operasinya, mucikari mendapat keuntungan Rp200.000.
Dari setiap anak perempuan.
Yang dijual. Ya, cuma bawa dua orang doang, yang lainnya yang ini beda lagi.
Di kontak lewat HP dari temen juga.
Terbongkarnya jaringan pekerja seks komersil di bawah umur ini bermula dari kecurigaan.
Adanya jasa terselubung di balik penawaran penginapan villa.
Berawal dari adanya laporan masyarakat di wilayah seputaran Jalan Raya Puncak Bogor.
Indikasinya kaitan dengan perdagangan manusia di bawah.
Kita pancing, dia menyediakan ada sekitar 9 orang.
Lukman ini sendiri memang sudah biasa menyiapkan wanita-wanita di bawah umur.
Selain menangkap mucikari dan belasan korban,
Dari lokasi ini, petugas menyita barang bukti berupa alat kontrasepsi.
Telepon seluler, 3 botol minuman keras, dan uang tunai 3 juta rupiah.
Saat ini mucikari dan belasan korban perdagangan manusia digelandang.
Langsung ke markas Polda Jawa Barat.
Muhammad Juanda, Bogor.